Arus mudik jelang Idul Fitri, pemudik mulai memadati jalur arteri Karawang, Jawa Barat.
Kepadatan terlihat di jalur mudik arteri Karawang dan ini imbas dari meningkatnya jumlah kendaraan pemudik dari arah Jakarta sejak Jumat siang.
Diperkirakan peningkatan volume kendaraan akan terus terjadi hingga malam nanti dan esok hari.
Hal itu terjadi karena cuti bersama Hari Raya Idul Fitri sudah dimulai pada Sabtu esok 6 April 2024.
Kita coba cek titik berikutnya, saudara.
Situasi lalu lintas di Jalan Layang Tol MBZ hingga Jumat sore masih kondusif.
Diprediksi kepadatan kendaraan mulai terlihat pada Jumat malam ini.
Rekayasa lalu lintas juga bersifat dinamis atau situasional.
Penerapan rekayasa lalu lintas satu arah akan diterapkan jika panjang antrean mencapai 5 km.
Di titik berikutnya, imbas kepadatan di rest area kilometer 1.
Polisi menerapkan rekayasa lalu lintas ruas lawan arus atau kontraflow di kilometer 162 hingga kilometer 169 Tol Cipali.
Tampak di layar kaca, saudara, kepadatannya sudah terlihat.
Kontraflow diterapkan mulai pukul 2 siang secara situasional untuk mengurai kepadatan lalu lintas.